Tiba di negara keempat, Bangladesh, rombongan Presiden Joko Widodo disambut langsung oleh Presiden Bangladesh Abdul Hamid beserta Ibu Negara Bangladesh Rashidah Khanam.
Disambut dengan upacara kenegaraan, Presiden Jokowi juga melakukan inspeksi pasukan di Bandara Udara Internasional Hazrat Shahjalal Dhaka Sabtu waktu setempat.
Presiden Jokowi dijadwalkan untuk membahas perdagangan kedua negara dan diikuti dengan penandatanganan sejumlah nota kesepahaman atau MOU dengan Perdana Menteri Bangladesh Sheikh Hasina.
Dari Dhaka, rombongan Presiden Jokowi akan ke Cox's Bazar untuk mengunjungi kamp pengungsian etnis Rohingya dari Rakhine, Myanmar.
Bahwa Presiden Bangladesh menyampaikan kembali bahwa Indonesia itu dekat dengan Bangladesh karena Indonesia.
Adalah salah satu negara pertama yang mengakui kemerdekaan Bangladesh dan ini tidak akan pernah dilupakan, jasa ini tidak akan pernah dilupakan oleh rakyat Bangladesh.
Nah, ke depan kedua pemimpin sepakat bahwa sekali lagi kerjasama ekonomi akan menjadi prioritas bagi hubungan kedua negara. Presiden RI.